Kenapa dari tadi megangin pipi kamu terus? Kamu nggak usah nanya deh, Za. Ini nih, kemarin gigi bungsu aku dicabut. Jadi
Yang bengkak. Dan minggu ini semua pemotretan aku.
Selidiki. Aku harus cari tahu. Melayu, Melayu, Melayu. Indira. Indira. Indira. Aida.
Aku benar-benar penasaran sama laki-laki itu.
Aku gak percaya kalau dia gak ada hubungannya sama Oma.
Siapa tahu ada petunjuk yang berguna di antara barang-barang Oma.
Sakitku ini semakin parah.
Sepertinya aku gak bisa bertahan lebih lama lagi.
Aku tahu Mama marah karena aku melarikan diri dengan kekasih pilihan hatiku.
Aku mengerti kalau mama gak akan bisa memaafkan aku.
Suamiku saat ini belum menyelesaikan kuliah hukumnya.
Apalagi dengan pengobatan penyakitku yang sangat mahal.
Aku gak mungkin menitipkan putriku Tania kepadanya.
Karena itu, aku meminta Odi untuk membawa Tania kepada Mama.
Aku mohon Mama mau menerimanya.
Tolong Mama rawat dia.
Dan suatu hari.
Tolong biarkan dia berkenalan dengan ayahnya.
Nama papaku Ridwan.
Dan dia sekolah hukum.
Apakah yang kupikirkan ini benar?
Aku yang bikin sendiri loh.
Za, kamu tuh bener-bener gak menghargai usaha aku untuk menjadi istri yang baik ya, Za?
Maksud kamu tuh apa sih?
Indira, kalau kamu emang mau jadi istri yang baik, seharusnya kamu itu tahu waktu.
Dan kapan gak ganggu.
Aku lagi kerja, aku nih lagi sibuk tau.
Kamu emang gak punya perasaan.
Cuma 3 bulan aku akan lepas dari dia.
Aku nggak mungkin jatuh cinta sama Indira semacam dia dalam waktu 3 bulan. Loh, apaan ini? Bun.
Kenapa Indira bikin gigi palsu?
Bukannya gigi palsu Indira nggak pernah dicabut?
Dan yang dicabut adalah giginya Nafa.
Nafa, kamu kenapa dari tadi megangin pipi kamu terus?
Kamu nggak usah nanya deh, Za.
Ini nih, kemarin gigi bungsu aku dicabut.
Jadi yang bengkak.
Dan minggu ini semua pemotretan aku di cancel gara-gara bengkak.
Kamu sih enak.
Apakah kecurigaanku selama ini benar?
Aku harus cari tahu.
Ini dia tempatnya.
Aku harus cari tahu kenapa Indira datang ke sini.
Tadi istri saya datang ke sini untuk periksa dan pasang gigi palsu.
Tapi ada kesalahan di kwitansinya.
Karena di sini tertulis namanya hanya Nyonya Indira.
Saya butuh nama lengkapnya, Nyonya Indira Ardinta.
Karena saya butuh untuk klaim asuransi dari kantor.
Tunggu sebentar ya, Pak.
Mbak, kalau saya boleh tahu, istri saya itu yang diganti gigi palsu bagian mananya ya?
Karena selama ini setahu saya sih nggak pernah ada keluhan.
Oh, Bu Indira mengganti gigi bungsunya sebab gigi bungsunya pernah dia cabut, Pak.
Jadi benar, orang yang selama ini mengaku menjadi Indira ternyata itu Nafa.
terima kasih ya
Makasih ya.
terima kasih ya pak
Aku bangga banget sama kamu, Da.
Kamu orang yang pantang menyerah.
Kamu ngapain di belakang?
kamu capek ya
Aku senang dan bahagia sekali bisa dekat seperti ini.
Kamu emang orang yang benar-benar berarti dalam hidup aku.
Aku gak mungkin bisa jauh dari kamu, Aida.

Meminta dokter Panji untuk deketin kamu lagi.
Karena aku nggak mungkin bisa bohongin perasaan aku sendiri.
Aku butuh.
Betul mencintai kamu.
Ayo, Bu, ayo, Bu, ayo, Bu.
Tahan, tahan, tahan, tahan.
Tahan, Pir, tahan.
Jalan nih, jalan nih.
Kalau bus yang keneknya Aida jam berapa sampai sini kira-kira?
Wah, nggak tahu udah baru aja.
Jalan, belum penuh juga sih.
masih depan kayaknya
Bawa ke sini.
Apa aku susul aja busnya Aida?
Aku harus bicara sejujurnya ke Aida sekarang.
Aku nggak mau terus-terusan menunda-nunda ini.
Kalau Aida tahu duluan.
Dan itu bisa membuat Aida membenci aku.
Makasih ya, San.
Udah nolongin aku tadi.
Apa kamu mencintai Dokter Panji?
Apa kamu lebih memilih dia daripada aku?
Kamu kok nanya gitu sih?
Tolong jawab pertanyaan aku.
Astagfirullahaladzim. Dompet.
Kalau memang bus itu baru berangkat.
Apa sebaiknya aku tunggu aja di sini ya?
Kenapa? Kenapa, San?